Papa kamu dan Tante Maya selama ini membohongi kamu.
Mereka bilang mama kamu sudah meninggal.
Padahal mama kamu itu masih hidup.
Nah, itu dia mama kamu, Tiara.
Itu yang saya dengar dari Mirza.
Sebelum polisi sempat ngasih tahu.
Itu tidak bersalah.
Dan segera akan bebas.
Tapi dia keburu lari dari sana.
Dia itu ingin berubah.
Dan dia ingin dikasih kesempatan untuk kedua kalinya.
Oleh sebab itu.
Saya panggil Bapak ke sini.
Untuk membantu Mirza jadi pengacaranya.
Saya yakin sekali, Pak.
Pak Mirza tidak akan mendapatkan masalah.
Selagi dirinya menyerahkan ke dalam kantor polisi lagi.
Selebihnya menjadi urusan saya.
Lalu bagaimana dengan biayanya?
Jangan khawatir soal itu, Pak Ustadz.
Saya akan melakukan secara pro bono.
Terima kasih, Pak.
Baik, Pak, sama-sama.
Tadi Pak Ardi memang datang.
Tapi cuma sebentar.
Lalu beliau pergi lagi.
Dia pergi ke mana, Pak?
Pak Ardi dan sekeluarga pergi ke rumah sakit.
Karena Bu Maya dirawat di sana.
Saya harus temui dia, Pak.
Ini sangat mendesak.
Saya benar-benar harus temui dia, Pak.
Ini menyangkut kehidupan Intan, Pak.
Intan kenapa, Pak?
Hanya Pak Ardi yang bisa menolong dia, Pak.
Kasihan sekali Non Intan.
Pak Ardi sekarang berada di rumah sakit Mega.
Rumah Sakit Mega.
Terima kasih ya, Pak.
Pak, sekarang kita ke rumah.
Sakit mega, Pak ya.
Udah kalian baris.
Kalian akan didata buat dibawa ke panti asuhan.
Aku gak mau tinggal di panti asuhan.
Intan kan punya keluarga, Bu.
Berarti jangan bawa ke panti asuhan, Bu.
Udah kalian diem.
Gak usah banyak protes.

sayang kamu kenapa
Enggak, aku harus buru-buru, Mas. Aku datang ke sini buat ngambil akte lahir.
Anak aku aja, Mas. Sayang, anak kita, Tiara sekarang ada di rumah sakit. Bukan itu, Mas. Anak aku yang
Satu lagi dia dalam bahaya dan aku harus ke sana. Aku pergi ya, Mas. Nanti aku balik lagi. Naila! Kenapa? Kenapa Naila pergi begitu saja?
Apa benar dia masih belum bisa memaafkan aku? Apa dia melakukan ini buat balas dendam karena
Aku pernah mengusir dia dari rumah. Semoga dokter bisa menyelamatkan Maya. Semoga dia bisa segera.
Sadar, aku nggak tahu bagaimana jadinya kalau aku sampai kehilangan Maya.
Coba tanya dokter lagi. Mama mau tahu keadaan Maya sekarang. Ma, sekarang Maya lagi ditanganin sama
Dokter. Kita harus percaya, kita harus tunggu dokter. Tapi Mama kan mau tahu gimana.
Keadaannya Maya sekarang? Bagaimana perkembangannya? Aku juga mau tahu, Ma. Tapi kita harus percaya kalau
Dokter akan melakukan yang terbaik untuk menyelamatkan Maya. Yang kita bisa lakukan sekarang cuma
Angin dulu. Udah, stop, stop, stop. Naik, naik, naik, tunggu naik. Naila, tunggu naik. Pak, Pak, Pak, tunggu dulu, Pak. Iya. Dulu ongkosnya, Pak. Iya.
Kamu pergi lagi, Nay.
Sekarang aku harus cari kamu ke mana?
Ya udah, Oma beliin minum dulu ke kantin sebentar. Kamu tunggu di sini ya.
Nih, aku nggak ngerti.
Kamu tadi pergi begitu aja.
Sekarang kamu ke sini, kamu coba cari aku, kamu maunya apa?
Kamu harus bantu aku sekarang ya, Mas.
Anak aku lagi ada masalah.
Nay, kamu pergi sekian lama, Nay.
Kamu gak tanya kabar aku, kamu gak tanya kabar anak kamu.
Kamu udah ngelupain Tiara.
Mas, tapi ini soal Intan, Mas.
Intan mau dibawa sama mereka ke panti asuhan.
Dan sekarang kita harus jemput dia di panti sosial, Mas. Kamu harus ikut sama aku, Mas.
Intan anak kamu di panti sosial.
Kalau nggak salah ke panti-panti. Kamu tahu ke mana mereka dibawa?
Kayaknya di panti sosial, Pa.
Intan dibawa ke panti sosial.
Papa harus nolongin.
Intan. Iya.
Mas, kamu harus tolong aku, Mas.
Kita harus ke sana sekarang.
Naya anak kamu biasa jualan gorengan di jalan.
Kamu harus tolong aku sekarang, Mas.
Intan dalam bahaya sekarang, Mas. Kamu harus ikut.
Kamu mau kan, Mas?
Kenapa dia bisa ada di sini?
Kenapa dia bisa menemui Ardi?
Kalau Ardi bawa perempuan stres itu kembali ke rumah.
Anak haramnya juga pasti akan dibawa.
Enggak, itu nggak boleh terjadi.
Aku nggak sudi perempuan stres sama anak haramnya tinggal di rumahku.
Bagaimana ini?
Perempuan stres itu.
Oma.

Tiara.
Kalau aku nggak bisa menjauhkan Ardi dari Naila.
Aku akan bikin Tiara yang memisahkan Ardi dengan Naila.
Tiara, kamu lihat tuh, lihat itu.
Enggak, Oma. Itu mamanya Intan.
Papa kamu dan Tante Maya selama ini membohongi kamu.
Mereka bilang mama kamu sudah meninggal.
Padahal mama kamu itu masih hidup.
Nah, itu dia mama kamu, Tiara.
kami menemukan what can kobe sayau
kami menemukan what can kobe sayau